Perusahaan. Ini nyukur. Usaha tukang cukur, Be. Oh, iya. Pokoknya amin deh, Be. Babe nggak usah khawatir.
Tentang masalah, wah apa ini ya? Sebentar lagi Lucky akan jadi orang kaya, Be. Jadi, Babe.
Mesti kasih support lagi sama Lucky. Lu duit? Iya, Be. Buat apaan sih duit mulu lu ah?
Be, buat beli baju di mall. Ntar malam lu kayak ada party. Lu masuk partai? Jangan, jangan, jangan.
Belum wajib nyoblos. Eh, temen Babe tau nggak? Habis miliaran nggak lulus.
Nggak jadi anggota DPR. Karena dia bodoh, dia nggak sekolah. Buset.
Atuh, Opi. Happy-happy aja terus, Mer. Nggak lama lagi lu bakalan nangis, lihat aja lo.
Mir, Mir, Mir. Gimana? Jadi kita kejar nggak? Gue mau nanya ya, lu tuh kapan pinternya sih lu? Gue ngeliat.

Aku berhenti di sini dulu ya. Kunaon? Udah deh, jangan deh. Depan rumah kamu saja ya. Sekalian saya
Teh pengen kenalan sama itunya, ya. Tante, ibu aku tuh orangnya cerewet banget, bawel banget.
Banting semua dilempar-lempar, jangan deh. Soalnya dia baru reda malam-malam. Oh gitu, bawel.
Pisan nya tidak suka sama orang kaya. Oh ya sudah kalau gitu, ya sudah. Salamnya sama ibu kamu. Eh.
Dul, Dul, majalah yang saya beli tadi mana? Mau lihat?
Yes, yes, madam.
Gusti. Duh, nanaonan sia? Kamu nabrak orangnya? Enggak.
Madam, itu yang saya tabrak soang apa orang ya?
Bentar, madam. Saya lihat dulu, madam. Astaga.
Aduh, mata buta.
Aduh, panon urang teh buta euy. Gara-gara banget maneh jelek pisan. Aduh.
Siapa yang buta? Lu tuh yang nyupir kagak punya mata, gua yang salahin.
Enak aja lu, dasar kurak lu.
Tante Mary sama nyokapnya Laura ternyata udah saling kenal.
Ya pantes aja Laura gak mau kenalin ke Tante Mary.
Eh, gara-gara angus baju urangnya terjadi kawin sia gara-gara maneh.
Ya, dedemit. Dasar monyong lu. Sini kalau berani, gua hantem lu, eh.
Yo, yo, yo, udah. Bu Monyong nggak usah berantem deh, ye. Damai aja, mah, damai ya.
Dul, udah masuk. Jangan diladenin. Emang dia begini nih.
Setrika aja nggak pernah beresnya. Gelo, nenek sihir.
Apa lu ngomong? Nenek sihir, nenek sihir, gua sihir jadi bebek lu, kurang ajar lu.
Pakai tuh sapu buat terbang. Udah masuk, masuk.
Eh, jangan pakai mantong lu. Eh, beraninya lu keroyokan lu sama supir lu.
Dasar kura-kura dua-dua lu.
Aduh Gusti, nyuwun ngapura. Lele, kapan kamu tuh bisa bikin tenang bapak?
Hmm? Habis ngedel-ngedel duel bapak, kok ya kamu tuh masih berani pulang?
Gini nih, gue sekarang udah nggak ada duit lagi nih. Jadi ya bokap tahu kan kalau mau ngegaet cewek tajir kan perlu modal yang gede tuh.
Nah, sekarang gue minta tolong banget nih sama bokap.
Dasar kamu ya. Jadi kamu pulang tidak kangen karena bapak, tapi gara-gara nggak punya duit.
Tak jubres jarum kamu nanti.
Gemes aku.
Ke mana sih itu anak nggak pulang-pulang sih?
Bener-bener nih bikin susah orang tua aja tuh.
Perhiasannya lu ke mana?
gue mau tanya
perhiasannya lo kemana

Perhiasannya lu ke mana?
Be, tenang dulu, relax.
Kalau kata orang barat, relax.
Terpaksa Lucky jual perhiasannya buat modal masuk sekolah elit.
Jadi begini, Be.
Sekolah Lucky yang dulu kan jelek, nggak ada kualitasnya.
Nah, di sekolah yang elit yang baru nih,
Begitu dapat pendidikan bagus, pergaulan oke.
Kalau Lucky berhasil, Babe juga kan yang bangga.
Demi Allah, Be.
Kalau gitu Babe setuju, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Kalau lu bakal sekolah.
Babe kepengen lu dapet sekolah yang bagus.
Tapi ingat, doain Babe, biar perusahaan Babe maju.
Usaha tukang cukur, Be.
Pokoknya amin deh, Be.
Babe nggak usah khawatir tentang masalah.
Wah, hafal ini ya.
Sebentar lagi Lucky akan jadi orang kaya, Be.
Jadi, Babe mesti kasih support lagi sama Lucky.
Buat apaan sih?
Buat beli baju di mall.
Ntar malam Lucky ada party.
Lu masuk partai?
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Eh, temen Babe tau gak?
Habis miliaran nggak lulus.
Nggak jadi anggota DPR.
Karena dia bodoh.
Dia nggak sekolah.
Buset dah, Babe.
Aduh, istilah gaulnya.
Sekolah pakai pesta.
Ah, yang bener dong, Be.
masa mba be jatuh kangen nyukur
Anaknya ikutan tukang cukur juga.
Kalau wajah kayak Lucky mah pasti jadi direktur.
Kalau aja kayak babi jelek mah nggak apa-apa.

Ngimpi apa gue semalam ketemu belatung nangka?
Mana si Laura pakai acara sekolah-sekolahan aja lagi.
Ah, cucian gua makin numpuk.
Kutu kupret.
Kalau aku anak cucurut, berarti Nya tuh mamanya cucurut.
Sama aja tikus got, tau nggak?
Dasar lu anak toko Kediri lu.
Heh, lu denger ya, Laura ya.
Bantuin gua, Rizka.
Kelarin tuh sekarang.
Gua nggak mau tahu.
Yang penting beres semua.
Gue nggak mau tahu.
Yang penting gua mah nggak mau tahu.
Beres ya pokoknya, ha?
Yaudah, yaudah, yaudah.
Nyan jangan gitu.
Yaudah aku kerjain semuanya.
Nya jahat, nggak pece.
Heh, apaan tuh becek?
Lagu anak sekarang.
Muke lu Demak.
Sewot banget gue jadinya.
Punya anak juga kagak.
Yang bantuin. Percuma gue punya perawan.
Kalau caranya kayak gitu.
Kelingan mreng.
Jahitan saya udah selesai belum ya?
Sebentar ya, Mbak ya.
Loh, bajunya kok nggak ada?
Wah, nggak ada bajunya.
Wah, ini pasti Gatot ini.
Cari alasan apa ya?
Waduh, saya lupa, Mbak.
Bajunya masih di.